Wakil Presiden Jusuf Kalla membuka rapat kerja nasional tim kampanye pasangan Jokowi Maruf Amin di Surabaya Sabtu siang.
Yusuf Kala yang ditunjuk sebagai Ketua Dewan Pengarah Tim Kampanye mengingatkan agar tim kampanye nasional tidak terlena dengan hasil survei Pilpres 2019.
Di hadapan ratusan anggota tim pemenangan pasangan Jokowi Maruf Amin, Kalla mengingatkan agar tim tidak terlampau optimis dengan hasil survei Pilpres 2019.
Karena banyak fenomena hasil survei Pilpres di negara lain yang berbeda dengan hasil akhir penghitungan suara.
Menurut Kalla, semua harus bekerja keras dan berhati-hati agar tidak salah strategi sehingga menguntungkan pasangan lawan.
Kala bahkan mengambil contoh kasus Ratna Sarumpait yang dinilai menguntungkan pasangan Jokowi Maruf.
Selain itu, Kalla juga mengimbau agar ada formula khusus dan strategi agar tim kampanye daerah, relawan, dan caleg partai koalisi.
Bekerja sama dan tidak tumpang tindih mengkampanyekan pasangan calon nomor urut 1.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
Bahwa jangan terlalu kasih optimisme, tetapi kasih juga peringatan-peringatan sehingga orang itu atau pemilih kita itu betul-betul datang ke TPS.